Pak Ateng, melihat kekacauan yang terjadi saat ini di ibu kota, apa pernyataan dari Organda?
Mohon maaf, saya putus-putus tadi.
Ya, Pak Ateng, Anda melihat saat ini ibu kota seperti ini, di mana posisi Organda sekarang?
Ya, sesungguhnya ini satu kondisi yang dilematis yang memang terjadi.
Pertama, tapi tentunya saya selaku Organda, saya menyampaikan permohonan maaf kepada seluruh masyarakat di Kota Jakarta khususnya.
Yang sangat terganggu karena satu untuk kebutuhan transportasinya.
Kedua, karena gangguan kawan-kawan para awak kami itu menjadikan perjalanan terganggu. Itu dua hal itu.
Nah, ini sesungguhnya yang memang dari awal kita juga yang tadi saya sampaikan sangat dilematis.
Kita khawatirkan hal-hal ini dengan segala eksesnya itu akan menjadi justru menjadi buruk.
Buruk bagi seluruh masyarakat. Itu yang kita sangat khawatirkan.
Tetapi pada sisi yang satu, kami ini juga ikhlas nggak ikhlas.
Artinya ketika para pengemudi, para awak kami ingin melakukan, mengungkapkan apa ya, aspirasinya melalui ini.
Mereka mengatakan, ya Organda sudah menyampaikan, sudah berlama-lama.
Tapi tidak ada hasilnya. Biar kami juga melakukan dengan cara kami.
Ini cara yang bisa kami lakukan.
Kami akan turun ke jalan.
Nah, kami selalu hanya mengatakan, ya sudah, kalau kalian memang sudah.
Karena merasa mentok, udah benar-benar merasa terpojok kondisinya seperti itu.
Maka mereka melakukan.
Ya kami harus ikhlaskan dia berjalan.
Iya, Pak Ateng, berarti ini sudah sepengetahuan Organda ya? Tetapi dengan satu pesan,
Kami tahu itu terjadi.
Dan bahkan, tapi kami berpesan.
Supaya kalian melakukan demo ini demo simpati.
Demo yang benar-benar demo damai.
Karena aspirasi kalian disampaikan dan harus sampai kepada otoritas dan pemerintah dalam hal ini.
Karena mereka akan kepada pemerintah suara itu sesungguhnya kemudian disampaikan.
Nah, ini yang mesti harusnya apa?
Tapi kalau kemudian ada ekses-ekses yang muncul seperti ini, memang ini sesuatu yang sangat disayangkan.
Ya, artinya apakah jadi siapa sekarang yang harus bertanggung jawab, Pak Ateng?
Dari sisi Organda, ada ekses, ada pemukulan, ada bentrokan, ada gesekan, ada penghancuran mobil taksi.
Siapa yang bertanggung jawab sekarang kalau menurut Organda?
Kami mengatakan bahwa ini yang seperti kondisi seperti ini.
Oleh karena itu kami dari jauh-jauh hari sudah menyampaikan kepada otoritas, kepada pemerintah.
Tolong pemerintah melihat ini dengan melihat mengedepankan segala sisi aturan dan peraturan perundangan itu.
Dikedepankan untuk mengambil sikap.
Dan mengambil keputusan agar tidak terjadi hal-hal yang demo yang lalu tanggal berapa itu?
Tanggal 14 kalau saya tidak salah. Ya, 14. Pun sudah.
Itu pun sudah cukup melibatkan ini meskipun agak dingin waktu itu karena turunnya surat dari Menteri Perhubungan.
Sehingga mereka akhirnya bubar.
Mereka membubarkan diri.
Tapi mereka menuntut untuk pihak dari Kominfo melakukan penutupan dan akhirnya penutupan aplikasi.
Supaya disetarakan dulu.
Baru ini kan sebetulnya tuntutannya hanya itu kan, disetarakan dulu.
Lalu silakan nanti kalau sudah setara silakan berjalan.
Kan itu sesungguhnya yang mereka mau.
Kan seperti itu.
Nah, sehingga seharusnya pertanyaan ini kepada pemerintah, kenapa kok kemudian terjadi sesuatu yang berkepanjangan seperti ini?
Tapi Pak Ateng, kalau menurut saya ini agak unik sebenarnya, agak janggal.
Apakah dari
Anda tidak memberikan peringatan mungkin kepada anggota Anda bahwa tolong yang ikut demo besok berjalan seperti A, B, C, D.
Bahkan mungkin juga dilarang untuk membawa benda.
Kami yang menyelenggarakan.
Bukan kami yang mengatur itu.
Ya, karena itu betul-betul mereka di Tapi Organda bisa
Bisa Organda bisa memberikan himbauan kan?
Organda bisa memberikan imbauan.
Dilakukan dengan baik.
Tetap pada koridor aturan dan ketentuan juga sama.
Jadi sudah ada imbauan itu ya Pak?
Itu yang kami pesankan kepada mereka.
Sudah ya, sudah ada himbauan itu.
Bentuknya tertulis atau tidak, Pak Ateng?
Karena ini ada di level DKI, bahkan dari pengurus organda DKI itu sempat menemui mereka.
Bahkan sempat ketemu dengan Intelkam di Polda dan duduk bersama mereka untuk memberikan pesan-pesan itu.
Sudah bertemu dari pihak kepolisian.
Tapi mengapa Pak Ateng dikonfirmasi lagi.
Sudahkah ada himbauan secara tertulis yang disampaikan?
Dihimbau, himbauan secara tertulis Organda kepada anggota Anda yang hari ini ikut dalam
Seperti itu esensinya tertulis ataupun lisan.
Terlisan dan itu menyampaikan kepada semua, itu menjadi sesuatu yang sebetulnya tidak terlalu penting.
Tetapi kami menghimbau persis bahwa itu agar berjalan tertib dan berjalan damai.
Kalau ada tulisan, Pak Ateng, mohon maaf.
Kalau ada tulisan, kalau ada dalam bentuk tulisan, Anda bisa menghukum organisasi Anda yang saat ini sedang menimbulkan kekacauan di wilayah ibu kota.
Itu maksud saya.
Jadi kalau sekarang karena sekarang banyak yang menganggap.
Mereka yang sedang berunjuk rasa ini sedang menghancurkan usaha mereka sendiri.
Pak Ateng, kita sama-sama berharap itu tidak terjadi.
Sama-sama berharap itu tidak terjadi.
Satu hal yang memang kita juga tidak inginkan. Tapi makanya paling tidak.
Satu citra negatif lah seperti itu yang terjadi.
Tetapi karena mereka sudah begitu terpojok karena dengan kondisi-kondisi bahwa mereka itu berbicara dan mereka mengerti bahwa lewat kami, kami ini berjuang.
Berusaha agar otoritas maupun otoritas yang berkepentingan dalam hal ini untuk melakukan tindakan-tindakan dan langkah-langkah agar ada terjadi keseimbangan di pasar.
Ini kan sesungguhnya.
Lalu mereka ketika beratasnamakan perut, ya, itu menjadi sulit buat kami.
Kami tidak melawan.
Kami tidak benar-benar, mereka mengatakan kami tidak melawan.
Kami tidak anti pada ketentuan dan peraturan.
Kami tetap taat pada peraturan.

Kondisi kami ini tidak bisa terbiarkan begitu saja.
Itu yang terjadi.
Pak Ateng, jadi kalau misalnya.
Bukan berarti kita tidak berusaha untuk melakukan upaya-upaya agar mereka berjalan sebaik-baiknya.
Bahkan mereka harus berjalan baik.
Itu pesan yang kami sampaikan.
Harus berjalan baik.
Tapi sekali lagi, ekses itu akhirnya yang dirasakan oleh semua.
Karena itu tadi saya di depan saya mengatakan.
Saya menyampaikan permohonan maaf.
Ada kejadian seperti itu.
Pak Ateng, saya mengutip pernyataan Anda kembali.
Anda ingin semuanya berjalan dengan baik.
Sekarang kita sudah tahu beberapa jam yang lalu terjadi beberapa bentrokan.
Mereka masih berkumpul.
Apa yang dilakukan Organda sekarang untuk mencegah adanya bentrokan susulan?
Apakah ada tim dari Anda datang ke lokasi mereka?
Mengajak mereka berdialog, menenangkan massa atau apa yang dilakukan, Pak Ateng?
Itu kami sudah lakukan.
Jadi kami lakukan.
Pengurus-pengurus di berbagai tingkatan itu turun ke mereka.
Untuk bicara dengan mereka agar mereka melakukan dengan aksi yang baik.
Pada tujuan semula agar aksi damai yang dilakukan.
Dan penyampaian aspirasi ini betul-betul sampai kepada pihak yang memang harus menerima aspirasi itu.
Dan diharapkan memang penerima aspirasi melakukan langkah langkah yang tegas dan pasti.
Agar tidak terjadi hal-hal yang begini berkepanjangan.
Itu yang kami harapkan.
Jadi sudah ada tim dari Organda saat ini ke lokasi.
Betul ya, Pak Ateng?
Sudah dari tadi itu bahkan sudah berjalan.
Terima kasih Pak Ateng Aryono, Sekjen Organda DKI Jakarta.